Dengan intensitas tinggi yang mengguyur Jakarta sejak 2 hari lalu ini menyebabkan banjir dan genangan di sejumlah titik.
Ya, Badan Meteorologi, Klimatologi dan Geofisika membenarkan bahwa hujan yang turun memang tepat saat ketinggian laut pasang 0,9 meter.
Jadi banjir memang jadi terjadi di ibu kota.
Ini Kepala Bidang Peringatan Dini Cuaca BMKG Kukuh Ribudianto menyatakan bahwa wilayah Jabodetabek memang masih berpotensi hujan lokal pada pekan ini.
Jadi Anda harus lebih waspada. Hujan dengan intensitas yang tinggi atau lebat dengan kategori di atas 50 mm memang kerap terjadi di masa-masa transisi.
Menurut perkiraan ini pola umum akan terus berlangsung hingga masuk musim kemarau pada pertengahan Mei mendatang.
Selain kondisi lingkungan, banjir yang melanda ibu kota sejak 2 hari lalu ini disebabkan karena hujan yang turun saat laut pasang.
Kejadian kemarin bahwa hujan lebat itu terjadi pada sore hari.
Sekitar jam 4 sampai jam 7, kemudian reda ya, malamnya hujan lagi sampai tengah malam.
Nah, kebetulan di malam itu ada rob air pasang setinggi
0,9. Nah, sebenarnya maksimalnya hari ini 1.